Sejak 2016, pemerintah meluncurkan asuransi usaha tani padi.
Dalam program ini, bila sawah petani rusak akibat bencana banjir, kekeringan, dan serangan organisme pengganggu tanaman,
Petani padi bisa mengajukan klaim asuransi.
Nilainya 6 juta rupiah per hektar dengan nilai premi yang dibayarkan hanya Rp36.000 per musim tanam padi atau per 4 bulan.
Proses asuransi usaha tani padi ini di bawah naungan Jasindo, badan usaha milik negara dalam bidang asuransi.
Mana petani ini apabila ikut AUTP ini, petani hanya membayar 36.
Totalnya itu 180.000, yang 144.000 dibantu oleh pemerintah.
Dinas Pertanian Jawa Timur pun menyatakan sebagian besar wilayah terkena banjir.
Dan mayoritas petani belum mendaftarkan usaha taninya.
Tak pelak, kerugian pun harus ditanggung petani mandiri.
Ya tanggung sendiri.
Belum ada itu.
Saya sebagai petani ya tidak bisa.
Sawahnya itu tidak bisa di ya ambil ke pintas lagi.
Nyopir kita, entah becak.
Asuransi usaha tani padi ini pun sebenarnya memberi kesempatan kepada petani.
Untuk memiliki modal agar bisa.

Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.